Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG memprediksi cuaca ekstrim seperti hujan lebat, angin kencang, dan hujan es.
Masih akan terus berlangsung hingga bulan Mei mendatang di Indonesia.
Kondisi tersebut terjadi akibat sebagian wilayah mulai memasuki musim pancaroba atau peralihan musim dari musim hujan ke musim kemarau.
Dalam beberapa hari ke depan, BMKG juga mewaspadai adanya potensi hujan lebat, terutama di wilayah Sumatera Selatan.
Bengkulu, Lampung, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur hingga Papua bagian utara.
Sedangkan wilayah Jawa bagian barat, Sulawesi Tengah, Sulawesi Tenggara diprediksi akan berpotensi mengalami hujan dengan intensitas ringan hingga sedang.
Terutama pada waktu sore hingga menjelang malam hari.
Prakirawan BMKG Fadli Muhammad mengungkapkan kondisi tersebut terjadi akibat sebagian wilayah di Indonesia mulai memasuki musim pancaroba.
Atau peralihan musim dari musim hujan ke musim kemarau.
Sementara untuk di DKI Jakarta, BMKG memprediksi adanya peningkatan curah hujan atau kondisi hujan yang tinggi di daerah Jakarta Selatan.
Jakarta Timur, dan Jakarta Pusat, terutama menjelang sore dan malam hari.
Masyarakat juga diimbau untuk mewaspadai potensi angin kencang yang masih berpeluang terjadi di Jakarta bagian selatan.
Ciri dari musim peralihan atau musim pancaroba dari saat ini musim hujan ke musim kemarau adalah.
Tingginya kejadian cuaca ekstrim di wilayah Indonesia.
Tadi seperti saya katakan, angin kencang, hujan lebat, bahkan hujan es dan angin puting beliung telah terjadi atau tercatat di beberapa lokasi wilayah.
Kondisi di Jakarta, beberapa hari yang lalu memang kita catat adanya peningkatan curah hujan ya.
Terutama curah hujan atau kondisi hujan yang tinggi di daerah selatan, wilayah Jakarta, begitu pun di wilayah timur dan pusat.
Nah, untuk hari ini kondisinya masih cukup signifikan. Ada potensi hujan sedang sampai dengan lebat, terutama menjelang sore dan malam hari.